Setiap tahun umat Islam dari seluruh penjuru dunia datang ke Mekah untuk melaksanakan rukun Islam kelima, yaitu ibadah haji.
Begitu juga dengan calon jemaah haji dari Indonesia.
Mereka tiba di Tanah Suci sekitar sebulan atau seminggu sebelum dimulainya ritual ibadah haji. Berdasarkan data dari Kementerian Agama, tahun ini ada 510 kelompok terbang yang akan diberangkatkan yang berasal dari embarkasi Aceh sampai Ujung Pandang. Kloter-kloter ini
Selanjutnya, jemaah calon haji Indonesia akan tinggal di pemondokan di wilayah kota Madinah dan sekitar kota Mekah.
Mereka yang berada di pemondokan di Madinah akan mulai berihram di Mikot Bir Ali dan setelah menunaikan ibadah haji akan kembali ke Indonesia melalui Jeddah.
Adapun jemaah calon haji yang berada di pemondokan di Jeddah akan berihram di Mikot di Bandara Jeddah atau Yalamlam.
Dan setelah berhaji akan kembali ke Indonesia melalui Madinah.
Ada tiga jenis haji yang biasa dijalankan jemaah haji di Tanah Suci.
Pertama, haji kiron, yaitu haji yang menggabungkan niat berhaji dan berumroh dalam satu ritual ibadah haji.
Yang kedua, haji tamatu, yakni berumroh sebelum menunaikan ibadah haji.
Kebanyakan jemaah asal Indonesia melaksanakan haji tamatu untuk mengisi waktu karena masa tinggal yang cukup lama sebelum melakukan ritual haji.
Namun jemaah yang menunaikan ibadah haji kibron dan haji tamatu akan dikenai dam atau denda.
Denda itu berupa kewajiban menyembelih domba setelah bertahalul atau melaksanakan fase akhir ritual ibadah haji.
Penyembelihan domba dapat dilakukan di tempat penyembelihan hewan yang disediakan kerajaan Arab Saudi.
Sementara itu jenis ketiga, haji ifrad, yaitu berniat berhaji saja tanpa melaksanakan umroh pada bulan haji.
Dan tidak menggabungkan niat berumroh dalam berhaji.
Mereka yang menjalankan ibadah haji ini tidak akan dikenai dam atau denda.